Christopher Rian mengaku menjadi salah satu korban terkait kasus dugaan penipuan robot trading Fahrenheit.
Chris yang merupakan pemain sinetron ini mengaku mengalami kerugian lebih dari 10 miliar rupiah setelah berinvestasi.
Hingga kini dirinya tidak mendapat kejelasan dari pemilik Fahrenheit tentang dana yang telah diinvestasikan.
Terlebih setelah pemberitaan kasus penipuan terkait Binomo dan Quotex mencuat ke publik.
Mewakili 100 orang pelapor yang turut dirugikan akibat robot trading ini, Chris pun mengambil langkah hukum ke Bareskrim Polri untuk mendapatkan keadilan.
Total kerugiannya di atas 10 miliar. Ini kalau yang saya dengar.
besar harapan saya masyarakat indonesia bisa memaafkan semua kesalahan saya
Satu minggu lebih semenjak scam di margin call-kan sengaja, di loss-kan sengaja, sehingga dana masyarakat itu hilang. Belum ada tindakan yang konkret lah. Besar harapan saya masyarakat Indonesia bisa memaafkan semua kesalahan saya. Kemudian yang kedua, saya ingin juga memohon doanya kepada teman-teman semuanya di seluruh masyarakat Indonesia ini.
Dalam konferensi pers yang digelar pada Selasa sore di Bareskrim Polri, tersangka kasus penipuan judi online bermodus binary option,
Doni Salmanan menyampaikan permintaan.
Maafnya kepada masyarakat, terutama terhadap para korban.
Doni juga mengimbau para trader untuk berhati-hati dalam berinvestasi agar tidak menjadi korban penipuan investasi.
Penyidik turut memamerkan sejumlah barang mewah yang disita dari aset Doni.
Doni resmi ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan oleh polisi sejak Selasa 8 Maret lalu.
Skema bisnis yang dijalankan Doni memungkinkan dirinya mendapatkan keuntungan hingga 80%.
Dari hasil kekalahan para member yang berafiliasi dengannya dalam melakukan trading.
Polisi telah menyita 97 item aset milik Crazy Rich asal Bandung ini.
Seperti uang tunai 3,3 miliar rupiah, tanah, rumah, kendaraan hingga barang-barang mewah dengan total mencapai nilai 64 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.